Di tengah gejolak ekonomi global, Indonesia diprediksi mampu dan berpeluang menjadi raja di pasar ekonomi dunia.
Bagaimanakah proyeksi ekonomi Indonesia dari sudut pandang para ahli?
Indonesia, with a lot of people and a lot of islands, can be a strong country.
Saksikan special interview peraih Nobel Ekonomi tahun 2003, Profesor Robert Fry Engeltree.
Senin 27 Februari jam 9 malam di CNN Indonesia.